Kita ke informasi selanjutnya, Gunung Api Dukono di Kabupaten Halmahera Utara, Maluku Utara pada Sabtu pagi hingga siang kembali menyemburkan abu vulkanik setinggi 500 meter dari puncak gunung.
Dua kecamatan, yaitu Kecamatan Tobelo Utara dan Kecamatan Galela, terdampak abu vulkanik.
Gunung Api Dukono di Kabupaten Halmahera Utara kembali menunjukkan aktivitasnya dengan menyemburkan abu vulkanik setinggi 500 meter.
Semburan abu vulkanik ini mengarah ke utara dan timur laut Kabupaten Halmahera Utara yang mengenai 7 desa di 2 kecamatan.
Abu vulkanik juga mencapai Bandara Gamar Malamo, Galela.
Sementara itu gempa tremor tercatat dengan amplitudo 0,8.
Sampai 20 mm.
Satu kali gempa letusan dengan amplitudo 30 mm dengan durasi 40,3 detik.
4 kali gempa tektonik jauh dengan amplitudo 8 sampai 20 mm.
Untuk aktivitas Gunung Dukono saat ini masih terjadi erupsi atau letusan asap disertai abu vulkanik.
Dengan arah penyebarannya yang kami amati pagi ini mengarah ke utara dan timur laut.
Dan untuk gempa.
Mikrotremor atau gempa tremor itu masih terekam secara menerus dengan amplitudenya 0,5 sampai 20 mili.
Dominasi amplitudonya 2 mm.
Dari hasil pengamatan pos pemantau Gunung Api Dukono, erupsi Gunung Dukono sudah terjadi sepekan kemarin.
Data seismograf mencatat, hingga Sabtu masih terjadi erupsi atau letusan asap dan abu vulkanik.
Sahril Abdullah, Maluku Utara.